Setelah permohonan pergantian nama pemberian orang tuanya yakni Kentut.
Dikabulkan Hakim Tunggal Pengadilan Negeri Tangerang, Banten pada sidang putusan Senin kemarin.
Ihsan Hadi menjalani rutinitas seperti biasa.
Bapak tiga anak ini bersama istrinya Sri Wahyuni sibuk di dapur.
Untuk mempersiapkan berbagai kebutuhan berdagang mie ayam.
Sembari sesekali bercanda dengan anak sulungnya.
Di rumah kontrakannya di Jalan Nyiur 4, Kelurahan Kunciran Indah, Kecamatan Pinang, Kota Tangerang, Banten.
Pria kelahiran Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah ini bersyukur.
Atas putusan Hakim Tunggal Eli Istianawati.
Keluarga termasuk kedua orang tuanya turut mendukung langkah hukum yang ditempuhnya.
Karena menyangkut ketiga anaknya yang tidak lagi minder.
Atau menjadi korban olok-olok karena bapaknya bernama Kentut.
Selanjutnya, Ihsan Hadi akan meminta salinan putusan hakim.
Untuk dijadikan bekal dirinya di Disduk Capil Kota Tangerang.
Untuk pergantian nama dirinya di dokumen kependudukan.
Seperti akta kelahiran, kartu tanda penduduk, dan surat menikah.
Habis dari pengadilan langsung insya Allah ke Capil, Mas.
Ngurus-ngurus surat-surat kayak akte, KTP, dan buku nikah.
Surat nikah. Untuk putusan salinan putusan sendiri?
Salinan insya Allah hari Jumat besok, Mas.
Ihsan Hadi memilih mengganti nama pemberian orang tuanya.
Yakni Kentut, lantaran merasa risih dengan nama panggilannya.
Serta kerap menjadi bahan olok-olok temannya.
Begitupun yang menimpa anak-anaknya.
Ihsan Hadi pun berharap nama barunya bisa membawa keberkahan.
Dan menjadi penyemangatnya dalam menatap masa depan untuk istri dan ketiga anaknya.
Daniar Ahri dan Alfian Raharjo masih bersama.
Anda di Good Morning tadi sudah melihat ya.
Itu adalah sosok yang sedang viral dibicarakan.
Dan juga bertanya-tanya.
Kenapa awal namanya kok bisa itu?
Iya, dan kenapa juga akhirnya harus diberganti nama.
Dan sudah hadir bersama kita semua.
Ada Mas Iksan Hadi dan juga Pak Larno.
Pak Larno ini ayahanda dari Mas Iksan.
Saya mau klarifikasi dulu sedikit.
Karena nama kentut itu kalau di Jawa ya.
Di Solo itu memang sudah umum ya.
Sudah umum di Jawa, artinya itu kuat kalau nggak salah ya.
Nah itu, nah saya mau tanya dulu sama Mas Iksan nih.
Cara bacanya sebetulnya apa?
Tanpa ini ya, coba kita flashback dulu sebentar.
Untuk pemirsa di rumah supaya tahu.
Kalau bahasa Jawanya kalau kentut itu kan anak yang gemesin.
Oh, kentut gitu jadi bacanya ya. Ada hanya
Kan orangnya kalau cowok kan kentut.
Jadi nanti yang gemesin, gemuk. Kalau cewek.
Nah, kan ginuk-ginuk gitu.
Kalau yang saya nggak ada hanya.
Jadi kentut gitu.
Jadi begitulah dia yang membuat masalah gitu.
Artinya juga lain, kentut, kentut sama kentut.
Oke, nah Pak Larno dulu alasan memberi nama itu apa Pak Larno?
Ini dulu kan kakeknya yang ngasih nama itu zaman dulu kakeknya ada ini aku kasih nama.
Ya udah Mbah, saya setuju aja kan gitu saya.
Kita nggak sampai nanya segitu, pokoknya aku kasih nama ntar kalau di kampung itu kan sampai 6 hari baru disepasarin itu bahasa Jawanya.
Pokoknya ntar putu saya aku kasih nama Kentut gitu. Ya udah Mbak, saya setuju aja kan gitu zaman dulu ya.
Tapi tanpa berpikir ke depannya begitu.
Enggak tanpa pikir ke depannya akhirnya apa ntar diolok-olok dengan anak-anaknya apa itu setemennya apa itu.
Enggak mikir, ya udah setuju aja, cuman gitu aja.
Yang penting nama itu kan doa sebetulnya ya.
Doa dari Simbah lagi kan.
Nah, kalau dari Mas Iksan sendiri, proses pergantian namanya kemarin, apa yang kalau kita dengarkan memicu ya karena bahan olok-olokan itu ya?
Nah, kalau dari Mas Iksan sendiri ceritanya seperti apa?
Awalnya saya sering diolok-olok itu ya dari usia kelas 1 sampai kelas 6.
SD itu ya.
Karena udah saking mungkin tebalnya ini.
Tebelnya udah sering diolok-olok ya jadi udah biasa.
Udah kebal lah ya istilahnya ya.
Nah, menghadapinya gimana waktu itu?
Ya paling senyum aja ya.
Nggak direspon aja, cuma senyum aja gitu.
Senyum aja biasa gitu ya loh.
Tapi baru 30 tahun akhirnya memutuskan.

Lagi rapi-rapi.
Kayak KTP, KK, ternyata KTP-nya.
Jatuh. Terus ada anak saya yang kecil, yang umur 8 tahun sama 7 tahun lihat, "Bapak, ini kok foto

Terus akhirnya, oh iya itu bapak ntar insya Allah bapak ganti ya gitu.
Oh gitu, gara-gara itu awalnya.
Iya, terus saya kan punya anak cewek juga.
Saya mengantisipasi kalau ntar udah waktunya menikah, kalau otomatis kan saya jadi walinya.
Saya merasanya ntar masa ya ntar walinya pin namanya si kentut gitu kan, insya Allah nggak mungkin, ntar tambah malu saya gitu.
Loh, berarti anak Bapak Iksan sebelumnya belum tahu namanya itu?
Dipanggilnya apa berarti?
Kalau di Tangerang kan karena saya juga membantu guru ngaji, saya perkenalnya dengan Iksan Hati.
Berarti nama Mas Iksan Hadi itu sudah dipakai lama begitu ya, Mas? Udah.
Dari sejak umur saya 6 tahun, dulu saya belajar ngaji, terus saya perkenalan dengan guru, ustadz saya.
Apa namanya, kaget juga.
Awalnya mengenalkannya nama itu ya, kentut itu.
Kentut itu terus gurunya sambil senyum-senyum, nama kamu kok aneh ngono sih.
Emang dulu lahirnya sambil kentut.
Terus akhirnya diberi nama Iksan Hadi, suruh bilanglah sama bapak ibu boleh enggak gitu.
Nah, waktu itu prosesnya langsung mengizinkan atau seperti apa Pak Larno ketika Mas Iksan Hadi ini minta Pak, minta saran namanya diganti gitu?
Tanggapan Bapak waktu itu gimana, Pak Larno?
Ya waktu itu ya kalau memang diganti ya udah sepantasnya gimana aja saya gituin.
Ibu juga ya.
Nah, kalau Mbah yang memberi nama gimana?
Udah nggak ada.
Udah nggak ada ya, udah ya, almarhum ya.
Berarti pakai ritual itu dong Pak, bubur merah, bubur putih.
Iya, awal pertama.
Ketika diganti namanya.
Pas saya umur 19 tahun.
Saya diakikohin, terus disaksikan di masjid dengan nama Iksan Hadi.
Akhirnya banyak yang juga, ya banyak yang manggil Iksan, banyak juga yang manggil nama saya yang gendut itu juga.
Oh, mungkin karena di akte kelahirannya belum diganti kan?
KTP juga kemarin terakhir juga masih nama itu.
Karena di KK juga masih itu juga.
Nah, sekarang setelah sudah ada keputusannya, apa yang sudah diganti? Atau sampai sekarang belum?
Masih besok, insya Allah.
Hari Jumat nunggu salinannya.
Prosesnya gimana tuh berarti?
Prosesnya, proses untuk mengganti itu.
Ganti setelah akta salinan itu sudah ada, terus proses penggantinya gimana?
Antar ke Dukcapil.
Semuanya akan diatur berarti di sana ya dokumen-dokumen itu.
Repot lagi.
Kesannya harus butuh effort lagi nih ya.
Oke deh kalau begitu.
Ngobrolin soal ini, mudah-mudahan Mas Iksan cepat prosesnya, tidak ada halangan.
Langsung bisa mengganti semua catatan-catatan sipil itu ya.
Karena itu berkebutuhan juga untuk penduduk.
Belum lagi kita mau ngadain pilpres kan.
Oh, pilkada serentak banjir.
Pilkada serentak juga. Ada ya?
Belum ada ya?
Terima kasih Mas Iksan, terima kasih Pak Larno sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Selamat kembali bekerja jualan mie ayam.
Ya. Mas ya, mudah-mudahan laku keras.
Jualan es podeng ya Pak Larno, mudah-mudahan juga laku keras. Iya.
Mudah-mudahan nama yang sudah akhirnya tercantum nama barunya itu bisa memberikan doa dan juga semangat baru buat Mas.